Terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi mengklaim uang di rekening Brigadir Yosua dan Ricky Rizal bukan milik mereka.
Melainkan milik Ferdy Sambo untuk keperluan keluarga.
Sidang lanjutan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi atas kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Dilakukan hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Salah satu saksi yang diperiksa ialah Anita Amalia, customer service layanan luar negeri Bank BNI KC Cibinong.
Dalam keterangannya, saksi Anita menyebut adanya transaksi uang masuk dari rekening almarhum Brigadir Yosua.
Ke rekening Ricky Rizal pada tanggal 11 Juli, 3 hari setelah kematian Yosua.
Total uang yang masuk sebesar 200 juta rupiah dengan dua kali transaksi, masing-masing 100 juta rupiah.
Terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi pun kompak menjawab keterangan saksi Anita.
FS menegaskan baik uang yang ada di rekening Brigadir Yosua maupun Ricky Rizal tersebut merupakan milik Ferdy Sambo.
Untuk keperluan operasional keluarganya.